Hingga Rabu malam, proses pencarian badan pesawat dan juga kotak hitam mulai mendapati titik terang dengan ditemukannya titik koordinat black box oleh kapal riset Barunajaya 1 BPPT dengan menggunakan ROV.
Dua sinyal ping yang dikirimkan diterima ROV ini berada di kedalaman 30 meter dasar laut.
Lantas bagaimana langkah yang akan dilakukan tim evakuasi untuk mencari kotak hitam di hari keempat jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP ini?
Kita sudah tersambung dengan produser lapangan Rizky Renadi melalui sambungan telepon.
Selamat pagi Rizky, hingga kemarin kencangnya arus di bawah laut masih menjadi penghalang ya bagi tim penyelam untuk mencari kotak hitam.
Kemudian setelah tadi malam ditemukannya titik perkiraan lokasi black box, apa kemudian strategi yang akan diterapkan tim pada hari ini?
Iya, selamat pagi Dea. Untuk berbicara strategi dan rencana hari ini, pagi ini saat ini juga kita kapal Baruna.
Sudah berada di titik koordinat yang di mana diduga mendapatkan gelombang frekuensi dari black box dengan frekuensi 30.
Namun memang kapal Barunajaya dan juga kapal TNI AL yang lain tidak dapat turun jangkar di dekat lokasi titik pastinya.
Karena seperti kemarin sudah dijelaskan oleh Kabasarnas, di titik lokasi yang diduga terdapat black box ini dekat sekali dengan pipa Pertamina.
Sehingga radius harus aman, kapal besar harus turun jangkar atau lego jangkar sekitar 500 meter dari lokasi.
Dan pagi ini pun ROV atau wahana kendali atau jarak jauh milik BPPT diturunkan kembali.
Jadi tadi malam sempat diturunkan untuk mencari titik-titik pasti untuk diturunkannya para penyelam, dan pagi ini sedang diturunkan.
Bahkan sekarang pun tim dari BPPT sedang menurunkan, bahkan menarik terus.
Kabel yang memancarkan gambaran visual dari ROV ke dalam laut.
Karena memang jarak yang jauh cukup jadi tantangan.
Di mana kapal Barunajaya Lego Jangkar dengan jarak lebih dari 500 meter dari titik lokasi.
Sedangkan ROV sendiri jarak maksimalnya dapat menyelam hanya 600 meter, jadi memang sangat terbatas.
Namun memang tim penyelam saat ini sudah disiapkan dari TNI Angkatan Laut, Denjaka, Taifib,
Kemudian juga Basarnas. Dan tadi malam sudah berkumpul di kapal Barunajaya dan juga kapal Victoria.
Dan direncanakan memang pagi ini di atas pukul 7, kemudian pukul 8 penyelam akan diturunkan.
Usai ROV milik BPPT turun melihat objek dasar laut.
Karena masih dugaan lokasi titik pasti black box ini berada di dekat pipa Pertamina yang berjarak sekitar 260 meter dari pipa.
Titik titik diduga black box ini, dan bisa jadi juga ada titik-titik lain.
Karena memang pancaran gelombang pink yang dipancarkan dari black box ini ada dari berbagai macam sudut.
Sehingga memang masih harus dipastikan lagi dan memang strateginya nanti penyelam akan turun di beberapa titik yang sudah ditetapkan.
Ini lagi. Jadi memang penetapan titik-titik penyekatan ini akan ditentukan oleh Basarnas.
Dan usai ditetapkan, semuanya penyelam akan langsung turun.
Karena untuk mencari black box tidak boleh ada suara di atas permukaan laut seperti kapal ini harus semua diam.
Karena akan mengganggu suara gelombang-gelombang yang ditangkap oleh alat deteksi.
Black. Baik, baik itu.
Tadi bagaimana laporan dari Rizky Renadi dari atas kapal Barunajaya 1.
Milik BPPT di mana ada sejumlah kendala, salah satunya adalah kendala mengenai Lego jangkar.
Yang rencananya akan dilakukan oleh kapal Barunajaya 1 untuk bisa menurunkan ROV.
ROV adalah salah satu robot milik pemerintah untuk bisa melihat.
Memberikan visual kepada kita semua bagaimana kondisi di dasar laut.
Di tempat koordinat yang diduga merupakan tempat jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP.